Ini ada makanan ya dari papa buat kamu.
Kamu tuh kenapa nggak pulang sih, Ri?
Mama sama papa tuh berharap banget kamu pulang.
Pintu rumah tuh selalu terbuka buat kamu.
Ada apa, Pak?
Kamu ngapain ikut-ikutan?
Loh, Pak, saya sama Damar kan satu tim.
Jadi ke mana pun Damar pergi, saya pasti ikut, Pak.
Ya sudah, sudah, sudah.
Kalau saya dan Ibu Direktur itu adalah teman lama.
Dan sayalah yang ikut membantu.
Mendirikan perusahaan ini.
Dan juga jangan sampai lupa.
Saya pun ikut andil untuk membangun perusahaan ini.
Aduh, maaf Pak, tapi.
Saya nggak ngerti, Pak.
Maksudnya apa ya, Pak?
Begini, maksud saya.
Kamu ada usul atau ide?
Sebaiknya bicarakan dulu dengan saya.
Oh iya, baik, Pak.
Bisa kerja bareng juga.
iya deh nanti aku telfon kamu lagi aja
Aku di sini dulu.
Kamu udah lama di sini?
Oh, baru, baru aja.
Ini buku yang aku bilang buat kamu.
Belajar yang rajin ya.
Iya, Pak Guru.
Pak Guru ketua.
Aku lihat ya.
Eh, boleh, boleh.
Terus kok bisa tiba-tiba kerja di tempat itu?
Dikenalin sama temen.
Aku tadi mikirnya kita jalan begini.
Jadi inget waktu dulu tau gak?
Lah, masa sih?
Kalau kamu jadi guru nanti.
Apa sih, ah?
Iya, traktir aku dong.
Ri, aku pulang dulu ya.
Mar. Ya. Mampir dulu yuk.
dampar kapan datangnya
Oh, sayang.
Nih, masakan aku.
Kalau nggak enak.
kok gak diantarin
Ini ada makanan ya dari papa buat kamu.
Kamu tuh kenapa nggak pulang sih, Ri?
Mama sama papa tuh berharap banget kamu pulang.
Pintu rumah tuh selalu terbuka buat kamu.
Kamu sama Damar pacaran lagi?
Damar cuma minjemin buku aja kok.
Ri, kamu itu harus bisa ngelupain masa lalu kamu.
Kamu harus bisa ngejalanin hidup baru.
Hubungan kita udah berakhir, Mbak.
Kan bisa disambung.
Mbak Damar tuh udah tunangan.
Aku juga sedih, Mbak.
Di saat aku butuh orang untuk ada di samping aku.

Orang itu udah jadi milik orang lain.
Mbak dengar kamu udah tunangan, Mar.
Tadinya Mbak pikir kamu tuh bisa jadian sama Riri.
Riri juga berharap seperti itu.

Tahu kalau kamu nganggep Riri itu cuma temen.
Tapi Riri nggak seperti itu, Man.
Kamu ngerti kan maksud Mbak?
Ya, Mbak cuma bisa bilang, usahakanlah pernikahan kamu itu dilandasi cinta.
Kalau kamu jadi nikah, tolong jangan kasih tahu Riri ya, Mar.
Kasih tau Mbak aja biar Mbak yang ngomong langsung sama Riri.
Sangat berterima kasih kepada kalian yang sudah membantu Bapak.
Terutama sama Hendra.
Papa tuh seharusnya juga terima kasih sama Vina.
Karena kan Vina yang udah capek-capek pinjam uang dari kantor untuk kita, Pa.
Nggak apa-apa lah, Mbak.
Yang bikin aku kayak gini kan papa juga.
Jadi wajar dong kalau sekarang aku ngebales kebaikannya Papa.
Aku nggak bisa ngebayangin deh kalau rumah ini sampai dijual.
Iya, Pa. Mama juga gak rela.
Iya, jangan khawatir.
Papa akan ngelunasi hutang Papa sendiri.
Papa akan cari kerja.
Kalau kayak gitu, aku juga mau belajar mobil lah.
Kamu serius mau belajar?
Ya iyalah, Mbak.
yaudah belajar sama mbak aja
Oh, Mbak Mita.
Tunggu bentar ya.
Telepon dari cowok.
ini aku mit
Ini aku, Mit.
enggak kok handphonenya
yang akan mati kok
Nggak mati.
Kita bisa ketemuan gak, Met?
Oh iya, kan ada makanan penutupnya.
Pada mau nggak?
Aku ambilin ya.
Oh ya, Ma, tahun ini mau ada pameran perhiasan di Paris.
Pokoknya aku sama Damar mau bulan madu di sana ya.
Ngapain pakai bulan madu segala? Kan kamu udah malam pengantin duluan.
Hah? Kata siapa, Tante?
Enggak kok, waktu itu aku cuma bohong doang.
Maaf, permisi semua.
Bentar ya, Mar.
Damar, Damar, tunggu, Damar.
Kamu keterlaluan, Gis. Kamu udah mainin aku, Gis.
Masalah pertunangan kita mesti dipikirin ulang ini.
Kamu sih, Gis. Ngapain sih pakai bohong segala? Pakai cerita segala lagi.
Lagian tadi tuh aku lagi enak-enaknya.
Makan, Gis.